Bulan Ramadan 1444 Hijriah sebentar lagi akan berakhir.
Salah satu makna yang bisa dipetik setelah satu bulan menjalani ibadah puasa adalah
Kepedulian sosial yang semakin meningkat dan hidup dalam kesederhanaan.
Lalu bagaimana memaknai Idul Fitri dengan hidup yang sederhana?
Sudah bersama saya sore hari ini Bapak Arif Fakhrud, Wasekjen MUI.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Pak Ari.
Salam Mbak Tiffany.
Terima kasih sudah bergabung dengan Breaking News CNN Indonesia.
Sehat ya Pak ya.
Sesuai dengan tema kita sore hari ini, Pak, memaknai Idul Fitri dengan kesederhanaan.
Nah, bagaimana sebenarnya sepatutnya kita umat Muslim menyikapi hal tersebut?
Meniru kebiasaan dari Rasulullah SAW untuk tidak berlebihan dalam memaknai serta merayakan Idul Fitri.
Iya, Idul Fitri itu bisa diartikan hikmahnya adalah sebuah ini ya, kemerdekaan.
Ataupun bebas dari.
Selama sebulan mengalami training itu.
Tempa ya, yang awalnya halal tidak boleh makan minum siang hari ya, berhubungan suami istri itu kan awalnya halal.
Tapi di bulan puasa ya di training gitu, di training.
Sehingga ya secara awamnya ibarat sebulan itu sudah training selesai ya sudah waktunya bergembira ya bergembira.
Kegembiraan itulah kemudian yang diartikan dengan Idul Fitri, kembali kepada fitrah.
Kebahagiaan yang kembali kepada fitrah, bukan berhalangan dengan fitrah.
Artinya di situ fitrah manusia itu adalah hidup dengan kesederhanaan.
Walaupun boleh bergembira ria itu boleh.
Tapi ingat, kegembiraan itu dalam konteks fitrah, yaitu dimaknai dengan hidup sederhana, hidup bersahaja.
Itulah yang makna dari Idul Fitri nantinya itu.
Nah, hidup sederhana, hidup bersahaja.
Tapi kalau kita lihat di Indonesia sendiri secara kultural, setiap tahun hampir di setiap perayaan Lebaran.
Kita selalu dihadapkan dengan apa bisa dibilang tradisi kah ya, kebiasaan untuk membeli pakaian baru, baju baru.
Kemudian kita lihat bagaimana ibu-ibu atau masyarakat berburu emas gitu, perhiasan emas untuk dikenakan pada hari raya Idul Fitri.
Nah, bagaimana sebenarnya umat muslim seharusnya dan juga sewajarnya memaknai anjuran memakai baju terbaik di hari raya?
Di tengah kebiasaan kultural.
Yang berkembang di Indonesia selama ini.
Seperti yang mungkin kita lihat dan kita tahu yang diajarkan Rasulullah tentunya memaknai Idul Fitri bukan baju baru tetapi jiwa yang baru.
Betul bahwa ulama menyebutkan.
Laisal aid liman labisal jadid, walakinal aid liman imanuhu yazid.
Jadi Idul Fitri itu hakikatnya bukan harus apa namanya baju baru, perhiasan baru, sepatu baru. Meskipun itu boleh.
Oh, boleh itu?
Hakikinya sesungguhnya Idul Fitri hakikinya adalah imannya tadi.
Imannya yang bertambah, semangat ibadahnya bertambah.
Kenapa dikatakan boleh?
Ya, di Al-Quran sendiri mengatakan.
Zinatakum inda kulli masjid. Jadi kalau kita mau menghadap Allah ya, Jumatan atau Idul Fitri, itu pakailah yang terbaik.
Jangankan menghadap Allah di rumahnya, di masjid.
Mau ketemu presiden, ketemu bupati aja, wah orangnya kayak gaya.
Ini masa mau ketemu Allah?
Cuman tadi bolehnya itu.
Tentu dalam batas batas yang
Boleh, tapi jangan berlebih-lebihan.
Jadi yang nggak boleh itu yang berlebih-lebihannya itu.
Seperti misalkan yang berlebihan itu yang patut kita tahu.
Yang berlebihan itu biasanya standarnya standar norma norma masyarakat ya.
Kalau masyarakatnya katakanlah di sekitarnya itu biasa-biasa saja ya dia bisa menyesuaikan dengan.
Sehingga tidak membuat masyarakat itu menjadi memandang dirinya itu menjadi.
Yang ya batasnya batas norma sosial, norma masyarakat.
Dan tentu agama sudah menyebutkan.
Tidak boleh israf, al israf tidak boleh.
Jadi di situ kan misalnya ya standar baju ya.
Meskipun orang itu mampu beli yang mahal, nggak apa-apa.
Asal dilihat dulu masyarakatnya, kira-kira kalau saya tampil begini ini menimbulkan apa ya.
Kesedihan enggak. Kadang-kadang dalam satu hadis itu.
Jangankan masalah makanan ya, masalah baju, penampilan.
Ada hadis itu mengatakan bahwa ya Aba Dzarrin idza tobahta maraqatan fa'aktsir ma'aha wa.
Umat Islam itu kalau kau mau masak makanan.
Kalau kamu masak yang enak-enak, yang aromanya tercium ke tetangga kanan kirimu.
Sementara tetanggamu tuh nggak punya, ya nggak bisa beli.
Dan mereka menjadi tersiksa karena kenikmatan yang halal yang kita nikmati.
Makanan yang kita makan bisa jadi nggak toyib, nggak bagus.
Seakan-akan memperlihatkan kesederhanaan, tapi ada embel-embelnya.
Ini tas sederhana tapi 500 juta gitu atau 400 juta.
Itu juga itu yang sebenarnya ya kan, oke.
Kalau kita mau belajar dari Rasulullah sendiri.
Bagaimana sebenarnya Rasulullah merayakan Idul Fitri?
Merayakan Lebaran dengan penuh kesederhanaan.
Tentunya nilai-nilai ini yang patut kita cermati.
Yang patut kita tiru dan kita amalkan juga.
Bukan hanya mengenai pakaian baru itu tadi.
Betul, dan Rasulullah itu kan suri teladan terbaik bagi umat Islam. Karena
Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Rasulullah itu menjadi uswah hasanah.
Menjadi contoh teladan yang paling bagus.
Tentu dalam segala aspeknya.
Jadi ketika Idul Fitri pun.
Rasulullah itu lebih mengedepankan syiarnya.
Syiar itu memperbanyak takbir.
Kalau sekarang masyarakat kita tuh.
Ya di takbir keliling itu mengekspresikan kegembiraan yang saya sebutkan tadi.
Setelah sebulan penuh itu.
Iya, kemenangan setelah membelenggu setan selama sebulan itu kan.
Nah, inilah waktunya.
Jadi bertakbir, kemudian mengunjungi sanak saudara.
Menebarkan kebaikan, menebarkan kasih sayang.
Makanya kan orang Indonesia kan menangkapnya.
Dengan memperbanyak makanan itu.
Perbanyak makanan bawa ke masjid, makan bareng-bareng.
Nah, itulah dengan kriteria tadi.
Tidak ada perilaku ataupun pola hidup yang berlebih-lebihan.
Tapi ya tadi dilihat normanya dulu.
Wah, kalau saya menggunakan baju ataupun sepatu atau perhiasan apa.
Tetap kita harus punya empati kepada masyarakat kita.
Mereka kalau melihat saya begini ini tersiksa atau apa enggak.
Benar-benar. Menyakiti apa enggak?
Oke, Pak Arief, beberapa kita kan sekarang ada di dunia digital.
Ya kan, perkembangan digital sangat pesat.
Media sosial pun juga seperti itu.
Nah, tantangan dan juga godaan yang terberat adalah.
Tidak hanya ketika kita bersilaturahmi atau berhadapan tatap muka.
Tapi dengan perkembangan digital media sosial ini.
Adalah untuk menahan diri tidak mempertontonkan, memperlihatkan.
Dalam arti kata memposting sesuatu yang berlebihan.
Hal ini adalah flexing.
Iya, itu yang terjadi ya sesuai dengan perkembangan media sosial sekarang.
Nah, dalam Islam sendiri, bagaimana Islam memandang flexing?
Flexing ya, jadi begini.
Majelis Ulama Indonesia itu juga sudah mengeluarkan fatwa tentang bermuamalah di media sosial.
Bermuamalah itu artinya berinteraksi di media sosial.
Rumus pokoknya itu berinteraksi di media sosial itu sama hukum dasarnya dengan ketika kita berinteraksi di dunia nyata.
Jadi apa yang tidak boleh dan tidak patut di dunia nyata.
Itu seyogianya juga jangan ditampilkan di media sosial.
Contoh tadi misalnya kan secara normal kaedahnya.
Kita dianjurkan untuk menggunakan yang bagus bagus, yang baik baik, apalagi momen hari raya.
Tapi kaidah berikutnya kan ayatnya wala.
Maka sama saja di dunia media sosial pun juga sama.
Jangan kemudian tadi dengan istilah flexing itu ya.
Memamerkan, kemudian apa ya, show up tentang hal-hal yang itu membuat orang.
Yang saya katakan tadi ada norma sosial, norma masyarakat menjadi.
Jadi menimbulkan apa ya, penilaian atau prasangka yang tidak-tidak dari khalayak umum.
Nah, itu yang terjadi beberapa waktu belakangan ini.
Nah, tapi begini Pak Arief.
Hampir banyak hal, saya rasa hampir semua masyarakat Indonesia menggunakan media sosial.
Dan menunjukkan apa pun di media sosial.
Tidak hanya perasaan, tidak hanya bentuk emosi.
Tapi dalam bentuk barang.
Apa yang dia kenakan, apa yang dia miliki, dalam arti kata apa harta yang mereka punya.
Nah, bagaimana hal hal tersebut gitu seharusnya kita cermati, harusnya kita pandang.
Untuk tidak sampai menimbulkan dampak yang negatif.
Ini era yang disebut dengan era disrupsi ya.
Disrupsi itu era pergeseran norma.
Ya, norma-norma yang dulu kita anggap baku, di era sekarang ini sudah dianggap nggak laku.
Nah, ini sekarang realitanya memang begitu.
Jadi pergeseran dari era kolonial kepada kaum milenial.
Jadi menggeser tata nilai yang sudah lama menjadi apa diterapkan tapi sudah tidak begitu populer.
Nah, maka dari itu sesungguhnya yang perlu kita lakukan adalah bijak ya.
Bijak menggunakan medianya.
Karena saya sering mengatakan bahwa dalam bahasa santrinya itu.
Nahnu sayyidu media sosial.
Kita ini tuannya media sosial.
Dan kita ini bukan wanahnu laisa khodimu media sosial.
Kita ini bukan pelayan media sosial.
Jadi kitalah tuan rumahnya, kitalah yang bisa mengendalikan media sosial.
Dengan strategi lain ya kita juga mengedukasi, memberi contoh yang nyata.
Jadi jangan kita berteriak-teriak, anu jangan berlebihan, jangan hedon.
Tapi kita sendiri malah ya kadang-kadang nggak sadar nyamet gitu. Betul. Ini yang
Kemudian bagaimana tadi Pak Arief sampaikan bijak menggunakan media sosial.
Tapi ada mungkin batasan tipis atau batasan membingungkan.
Apakah ini diterima orang atau yang dimaksudkan oleh si pengguna media sosial?
Apakah ini sharing ataukah ini flexing?
Nah, mungkin dalam hatinya saya tidak bermaksud untuk flexing gitu.
Saya hanya memperlihatkan bahwa saya memiliki ini.
Dan saya memberikan apa?
Santunan kepada anak yatim misalkan 1.500 porsi makanan atau pakaian dan sebagainya, itu bukan flexing gitu.
Tapi mungkin yang diterima sama orang itu berbeda.
Nah, bagaimana memandang dua hal ini?
Ya betul, beda-beda tipis itu.
Sharing dengan flexing itu tadi.
Itu bilang Betty.
Antara sharing dan flexing.
Memang itulah uniknya di dalam panduan Islam itu ataupun kaedah itu.
Segala sesuatunya itu tergantung motifnya, niatnya.
Jadi sesuatu yang tidak bisa dipandang oleh orang lain.
Dan yang tahu hanya dirinya sendiri dan Allah Subhanahu wa.
Niat itu juga nanti akan diminta pertanggungjawabannya.
Jadi kalau misalnya seseorang itu tadi sharing atau flexing itu coba deh di ukurannya kan pertama niatnya.
Tapi yang kedua jangan lupa ada hakim-hakim yang.
Melihat itu para netizen itu.
Jadi dia harus bisa bijak.
Antara ini adalah motivasi niat dia.
Atau niatnya sharing.
Atau bagaimana akan di judgement oleh masyarakat itu flexing atau sharing.
Jadi dua motivasi ini harus ditimbang.
Maka betul dalam Islam itu.
Sebelum kita melakukan sesuatu harus penuh pertimbangan.
Kira-kira ini lebih berat sharingnya atau lebih berat flexingnya?
Mintalah fatwa pada hatimu.
Jadi dia motivasinya apa ini?
Jadi motivasinya apa dulu?
Tapi kalau banyak yang bertanya begini.
Dalam Islam, apakah kita umat muslim boleh memperlihatkan anugerah yang didapat dari Allah dalam media sosial misalkan?
Di dalam Al-Quran itu menyebutkan.
Adapun apa yang telah dikaruniakan Tuhan.
Nikmat-nikmat yang telah dikaruniakan.
Boleh disosialisasikan boleh.
Tapi tadi dua ayat ini tidak berdiri sendiri.
Ayat ini berkata, dalam hadis juga disebutkan bahwa yang terbaik adalah ketika orang itu beramal.
Taruhlah itu dianggap tangan kanannya beramal.
Tangan kirinya jangan sampai tahu.
Jadi kalau mau beramal tapi dilihat-lihatkan, walaupun itu tadi dengan niat memotivasi orang lain.
Itu sah sah saja, boleh, bukannya dilarang.
Tapi grade-nya kalah dengan yang tadi.
Yang tangan di belakang.
Itu penting untuk kita pahami bagaimana memaknai spiritual Idul Fitri.
Balik lagi, kembali lagi bahwa Idul Fitri dimaknai dengan penuh kesederhanaan.
Bukan perkara apa yang kita kenakan dan kita punya itu baru.
Tetapi jiwa yang baru, jiwa yang fitri.
Terima kasih Pak Arief Fahrudin.
Wasekjen MUI sudah bergabung dengan Breaking News CNN Indonesia sore hari ini.
Semoga sehat selalu.
Lahir dan batin.
Kita mungkin untuk saudara-saudara yang besok sudah lebaran.
Kami mengucapkan minal aidin wal faizin.
Buat yang Lebaran besoknya lagi mungkin kita tunggu si isbat ini.
Pemerintah ya selamat berlebaran juga.
Selamat sore, Pak Arief.